ayo rati kita harus segera ke sana
Senjata dari kekuatan gelap.
Pasti akan musnah dengan sendirinya.
Jadi aku mohon, menyerahlah.
Jangan banyak bicara.
Buktikan saja.
Senjatanya memiliki kekuatan yang sangat besar.
Arda Lepa juga tidak akan menang.
Aku bergabung dengan mereka.
Berharap mendapat keuntungan.
Tapi kalau begini.
Bisa-bisa aku yang celaka sendiri.
Aku harus pergi menyelamatkan diri.
Dan kembali ke Sukamana.
Itu Yudhakara.
Yang akan ia lakukan pada
Mas Rara Santang. Yudhakara, pergi kau.
Jangan sakiti Nimas Rara Santang lagi. Pergi!
Aku tidak akan mengganggu.
Aku yang akan membawa Nimas Rara Santang.
Ke curug bidadari itu untuk diobati.
Ini.
saya menghargai paidas
Ini.
masa seperti ini
Akan menebus semuanya.
Supaya kau bisa diobati, Nimas.
Sekali lagi, maafkan diriku.
Cepat katakan kepadaku.
Di mana Curug Bidadari itu?
Dan aku harus ketemu dengan siapa?
Apakah aku bisa mempercayainya?
Aku sendiri terluka.
Dalam keadaan selemah ini.
Aku tidak mungkin membawa Nimas Rara Santang sendiri.
Waktunya semakin sempit.
Tidak ada pilihan lain.
Aku terpaksa menyerahkan Nimas Rara Santang pada Yudhakara.
Di ujung barat ini.
Kau akan menemui Curug Bidadari.
Iya, Jang. Ini semua.
Dewata Agung. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ugh.
kau pernah menempuhku
Aku

Dia sedang kerasukan. Astagfirullahaladzim. Aku tidak akan.
Hitam telah merasuki Arda Lepa. Tidak mungkin.
Hitam sedang.